Royhan Saputra tidak berhenti berucap syukur.
Pria berusia 35 tahun ini berhasil sembuh dari virus corona COVID-19.
Setelah menjalani perawatan selama 18 hari di Rumah Sakit Umum Abdul Muluk Bandar Lampung.
Pengemudi taksi online di Jakarta ini pun dapat berkumpul lagi dengan keluarga sejak Minggu malam.
Setelah sembuh, Roy masih harus menjalani masa isolasi mandiri di rumah selama 14 hari.
Roy tidak dapat memastikan kapan dirinya tertular virus corona.
Warga Bandar Lampung ini hanya mengingat dirinya pernah mengantarkan penumpang warga Jepang.
Saat menjadi pengemudi taksi di Jakarta 9 Maret yang lalu.
Hingga pada akhirnya Roy kembali ke Lampung tanggal 13 Maret karena merasakan demam.
Selama dalam perawatan, Roy diberi 12 butir obat yang harus diminum pagi dan sore hari.
Roy juga mendapatkan makanan sehat dan bergizi sebanyak 3 kali sehari.
Selain obat dan makanan sehat, salah satu upayanya untuk sembuh adalah dengan berusaha senang dan bergembira.
Kepada apa misalnya?
Pasien yang lain ya tetap semangat aja gitu untuk melawan semua ini gitu.
Jangan takut, jangan mikirin apa pun yang di luar sana gitu.
Yang penting saya semangat, kuat untuk sembuh itu aja.
Berdasarkan data Dinas Kesehatan Provinsi Lampung,
Hingga Selasa siang, jumlah pasien positif corona di Lampung berjumlah 16 orang.
Orang masih menjalani perawatan di ruang isolasi, 3 orang meninggal dunia dan 7 orang sembuh.
Andi Surahman, Lampung.